Jelang laga El Clasico Indonesia antara Persib Bandung melawan Persija Jakarta di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Bobotoh atau pendukung Persib menggelar ikrar damai.
Dalam ikrar damai tersebut, Bobotoh berjanji akan turut menjaga keamanan dan ketertiban selama pertandingan berlangsung.
Laga antara Persib Bandung melawan Persija Jakarta di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Dijadwalkan digelar pada Sabtu mendatang.
Terkait hal itu, Kepolisian Resor Kota Besar Bandung menggelar rapat koordinasi pengamanan.
Bersama ratusan koordinator distrik Bobotoh atau pendukung Persib di Aula Polrestabes Bandung di kawasan Merdeka Bandung, Rabu siang.
Selain dihadiri Bobotoh serta sejumlah unsur pimpinan Polrestabes Bandung.
Rapat koordinasi ini juga dihadiri oleh perwakilan dari Persija Jakarta.
Sejumlah pimpinan Bobotoh menandatangani surat pernyataan.
Yang berisi 8 butir kesepakatan.
Di antaranya tidak akan melakukan aksi provokasi.
Serta tindakan pelanggaran seperti membawa flare, bom asap, petasan, serta senjata tajam.
Sebelum dan sesudah laga Persib melawan Persija.
Lawan Persija karena mungkin semua juga paham, semua tahu.
Bobotoh juga tahu bahwa untuk laga Persija ini.
Dalam hal pengurusan perizinan juga agak ekstra, pengamanan juga ekstra. Jadi.
Dimohon dukungannya untuk membantu kami, membantu aparat kepolisian juga.
Selaku yang otoritas keamanan ya untuk tertib. 12.000.
Personel polisi berpakaian preman dan dinas akan ditempatkan.
Di sejumlah titik rawan gangguan keamanan di Bandung.
Serta sekitar Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
4 buah kendaraan taktis atau rantis anti peluru,
Juga akan disiagakan bagi kedua tim yang akan berlaga.
Petugas Polrestabes Bandung juga memastikan akan menggelar razia terhadap penonton.
Di seluruh pintu masuk stadion.
Kita agak lebih ekstra daripada yang sebelumnya. Soalnya nanti kan ini.
Dari tol dari Jakarta langsung masuk Bandung.
Ini masih kita Koordinasi.
Ada koordinasi apakah dia ini di hotel, apakah langsung dari sana atau Disediakan.
Bisa buat.
Kita siapkan.
Kurang lebih 4 lah.
Langkah pengamanan ekstra ketat dilakukan petugas Polrestabes Bandung.
Guna mengantisipasi kemungkinan tingginya potensi gangguan keamanan.
Sebagai imbas laga Persib dan Persija tersebut.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.
El Clasico Indonesia antara Persib Bandung melawan Persija Jakarta.
Akan digelar pada Sabtu ini di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Dan dimulai pada pukul 7 malam.